Di era teknologi seperti sekarang, komunikasi lewat surat menyurat mungkin sudah mulai ditinggalkan.
Namun di Jepang, aktivitas surat menyurat justru disulap bisa menjadi atraksi wisata.
Seperti di kota berikut ini.
Berbagi kabar lewat kiriman surat saat ini memang bukan lagi pilihan utama.
Namun, kegiatan surat menyurat ternyata tetap bisa jadi kegiatan yang menyenangkan.
Terlebih jika kotak suratnya berada di lokasi yang tidak biasa.
Di dalam laut.
Ya, benar, kotak pos di kota Susami, Jepang memang benar-benar berada di dasar laut.
Pemerintah Kota Susami sengaja menerapkan ide unik tersebut demi mendongkrak pariwisata di wilayahnya.
Konsep kotak surat di lokasi tidak biasa ini digagas oleh Toshihiko Matsumoto.
Seorang pegawai yang telah bekerja selama 40 tahun di kantor pos setempat.
Karena terletak di dalam air, wisatawan yang ingin mengirim surat atau kartu pos.
Jelas tidak bisa menggunakan.
Kertas jenis biasa. Surat yang dikirim dari kantor pos bawah air di Susami.
Haruslah kartu pos anti air yang ditulis dengan tinta atau spidol minyak khusus.
Surat-surat yang dimasukkan ke dalam kotak pos bawah laut.
Setiap hari akan diambil oleh penyelam untuk diantar ke kantor pos.
Meski ide unik ini terkesan sulit dijalankan,
Nyatanya, hampir setiap hari, kotak pos di dasar laut ini penuh dengan surat dan kartu pos.
Kebanyakan adalah kartu pos milik para penyelam yang tengah berwisata ke kota Susami. Keunikan kotak pos bawah laut Susami pun diakui Guinness.
jika anda ingin mencoba silakan beri tahu di kolom komentar